The Shape of Water, salah satu yang menjadi pemborong piala terbanyak dalam gelaran Oscar.
Dan kita lihat selain bertabur bintang, perhelatan penghargaan perfilman terbaik di Hollywood.
Ajang Piala Oscars menyisakan angka fantastis terkait hadiah ataupun juga goodie bag yang diboyong pulang seluruh nominator.
Tidak tanggung-tanggung karena goodie bag ya, goodie bag itu yang biasa kita bawa pulang kalau ada acara gitu ya.
Ternyata senilai lebih dari 100 ribu dolar Amerika Serikat.
Ada juga menyebut sekitar 120 ribu dolar Amerika Serikat atau sekitar lebih dari 1,5 miliar rupiah.
Lantas apa saja hadiah istimewa di ajang Oscars 2018?
Super mewah Oscar. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Kita lihat bersama bahwa Oscar tersebut ternyata tidak hanya membawa dampak untuk Piala Oscar ya.
Jadi ini adalah beberapa angka ataupun nilai ekonomi dari Oscar.
Kita tahu bahwa ini angka ini hanya goodie bag.
Goodie bag itu kalau Anda ada acara seminar atau Anda ada acara pernikahan biasanya suka diburu ya oleh kita yang diundang gitu ya.
Nah, ternyata ini didapatkan juga oleh para nominator.
Tapi hanya nominator yang memiliki peran di acting role ataupun juga peran-peran nominator untuk individu.
Misalnya peran terbaik ataupun juga pemeran wanita terbaik, pria terbaik, kemudian direktur ataupun juga sutradara terbaik gitu ya.
Jadi hanya itu yang mendapatkannya.
Dan hadiahnya tidak tanggung-tanggung.
Ada yang menyebut 100 ribu sampai 120 ribu dolar Amerika.
Kalau kita konversi ke rupiah itu nilainya bisa lebih dari 1,5 miliar rupiah.
Jadi itu goodie bag yang dibawa.
Goodie bag dari apa ya?
Kayak gitu ya.
Pengen juga kita dapat goodie bag segede itu.
Tapi paling tidak kami ambil beberapa.
Kita lihat ada beberapa yang kami ambil dari sejumlah hadiah istimewa bagi para nominator.
Yang pertama kita lihat adalah pelesir ke Tanzania dan juga Zanzibar.
Nilainya up to 130 ribu dolar Amerika untuk per orang.
Dan nanti perjalanannya bisa dua orang.
Jadi kalau misalnya kayak Del Toro misalnya dia memenangkan sebagai sutradara terbaik.
Dia bisa bawa siapa pasangannya gitu ya.
Atau siapa pun dan perjalanan sebanyak 12 malam.
Tapi kalau kita lihat angka ini sesungguhnya.
Angka ini stagnan dibandingkan tahun 2017 untuk goodie bag ya.
Tapi bila kita berkaca pada 2016 itu angkanya jauh lebih mahal.
Jadi ternyata ini memberi penjelasan juga.
Bahwa ekonomi global yang sedang recovery juga memberi dampak bagi goodie bag.
Untuk para nominator pemenang Oscar ya.
Karena lebih murah ya.
Dan hari ini juga untuk 2018 juga stagnan di 100 ribu hingga 120 ribu.
Pelesir ke Tanzania dan Zanzibar tampaknya salah satu yang termahal.
Untuk salah satu bagian dari ataupun item dari goodie bag yang dibawa oleh para nominator.
Selanjutnya kita lihat bagaimana untuk perawatan spa.
Yang bernilai lebih dari 1.000 dolar Amerika Serikat selama seminggu gitu ya.
Kita konversi ke rupiah sekitar 13.500 saja kita rata-ratakan.
Itu berarti 13 juta, oh ya, 13 juta.
500 ribu rupiah ya tampaknya ya.
Hanya dalam seminggu mahal banget ya.
Kalau spa bukan 130 jutaan ya?
Tapi artinya ini mahal banget gitu ya.
Biasanya kita kalau mani pedi juga di salon segmen menengah itu kan hanya sekitar ratusan ribu.
Ini sampai belasan.
Ya nggak apa-apa lah, namanya juga goodie bag.
Baik, selanjutnya kita lihat ada juga dapat hadiah plesir ke Hawaii.
Kita lihat nilainya 3.000 dolar Amerika Serikat.
Dan ini menginap 6 malam di salah satu resort luxury yang ada di Hawaii.
Jadi nikmat sekali jalan-jalan dari Tanzania.
Kemudian bisa juga ke Hawaii.
Terus bisa juga memanfaatkan seminggu spa gratis dengan nilai belasan juta rupiah.
Lalu bagaimana juga setelah dari Tanzania?
Kemudian tadi juga ke Hawaii.
Juga boleh mengunjungi Yunani dengan harga ataupun nilainya 460 dolar Amerika per malam.
Dan menginap di Aviation Luxury Resort yang ada di Halki ataupun Halki di Yunani ya.
Jadi asik banget bisa jalan-jalan ya dari Eropa.
Kemudian tadi kita lihat juga ada Hawaii ya.
Asik banget ya bisa jalan-jalan terus.
Selanjutnya dan oh sudah selesai.
Kita hanya mengambil contoh beberapa saja.
Dan artinya ini memberi gambaran betapa bisnis hiburan itu juga menjanjikan.
Goodie bag aja senilai miliaran rupiah gitu ya.
Bagaimana lagi industrinya?
Dan ini semoga bisa memacu juga untuk industri hiburan di tanah air.
Mengikuti jejak Hollywood mengembangkan nilai bisnisnya agar lebih besar lagi.
Lebih mencuri perhatian publik.
Tidak hanya domestik, regional, bahkan global.